Untuk menjaga pasokan beras dalam negeri, pemerintah berencana mengimpor 500 ribu ton beras.
Sebenarnya sejak 6 tahun terakhir, Indonesia tidak pernah absen mengimpor beras.
Berbeda dengan jumlah ekspor yang hanya mencapai ribuan ton saja.
Impor beras ke Indonesia pernah hampir mencapai 2 juta ton.
Di tahun 2012, Indonesia pernah mengimpor beras sebanyak 1,8 juta ton.
Kemudian jumlahnya menurun pada 2013 yang hanya 472 ribu ton.
Berada di kisaran 800 ribu ton pada 2014 dan 2015.
Juta ton pada tahun 2016.
Dan nilai terkecil pada 2017 yaitu sebanyak 256 ribu ton beras.
Berbeda dengan impor, jumlah ekspor beras Indonesia hanya mencapai di kisaran ratusan hingga ribuan ton saja.
Di tahun 2012 yang memiliki nilai impor beras hampir 2 juta ton.
Indonesia hanya mengekspor 897 ton beras.
Ton beras di 2013, sekitar 500 ton pada 2014 dan 2015.
Dan hampir 1.000 ton di 2016 dan jumlah ekspor tertinggi yaitu pada 2017 sebesar 3.500 ton beras.